Saudara, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengaku membahas banyak hal ketika bertemu Presiden terpilih Prabowo Subianto akhir pekan kemarin.
Beberapa hal yang dibahas dalam pertemuan adalah soal kabinet dan partai politik yang merapat ke Koalisi Indonesia Maju.
Pertemuan akhir pekan kemarin antara Prabowo dan Gibran adalah yang pertama pasca KPU menetapkan pasangan Prabowo Gibran sebagai pemenang Pilpres 2024.
Sebelumnya, hubungan Prabowo Gibran sempat diisukan sedikit renggang saat absennya Gibran dalam pidato kemenangan Prabowo di Kertanegara Rabu lalu.
Sebab hingga kini Indonesia belum memiliki duta besar untuk Amerika pasca Rosan Roeslani mengundurkan diri menjadi ketua TKN Prabowo Gibran. Jadi saya menyampaikan.
Kepada Pak Pratik mengenai hal itu, sehingga bisa ada kesinambungannya dan perayaan 75 tahun yang jatuhnya di bulan Agustus. Nah itu sih yang saya laporkan ke beliau, itu aja sih. Enggak ngomong soal politik, Pak? Enggak lah, ngomongin itu aja.